Bagi penggemar olahraga, membeli original merchandise menjadi kebanggaan tersendiri.
Dan salah satu bentuk dukungan bagi tim favorit.
ibl menyediakan official merchandise sepanjang musim dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Yang rencananya akan digelar di 8 kota di Indonesia.
Indonesian Basketball League merupakan kompetisi basket bergengsi yang dimulai pada tahun 2003.
Menyuguhkan pertandingan dari 10 tim basket terbaik Indonesia.
IBL berhasil menyedot animo penggemar basket tanah air.
Tak hanya menjual tiket pertandingan.
IBL juga menyediakan official merchandise ke 10 tim bagi para penggemar setia.
Sekarang saya berada di Gor Sahabat Semarang.
Di mana pertandingan Indonesian Basketball League atau IBL season 2017.
Seri pertama sedang berlangsung.
Tetapi saya tidak ingin membahas tentang pertandingan di dalam.
Dikarenakan di sebelah kanan sana ada yang menarik perhatian saya.
Yuk kita lihat ke sana.
Selamat sore, Mbak.
Zata dari CNN Indonesia.
Mbak bisa ceritain sedikit gak nih?
Official store dari IBL ini udah berdiri sejak kapan sih, Pak?
Untuk Ingers ini pertama kali berdiri itu 2001.
Tapi kalau untuk kerja sama sama IBL.
Itu jadi official merchandise-nya itu dari 3 season yang lalu.
Jadi sekitar 3 tahun.
Oh, jadi di.
sekarang kan ada sepuluh tim ya di season dua ribu tujuh belas sama dua ribu delapan belas
Ini semua timnya ada nih official store bajunya, jersey.
Ada semua di sini.
Jadi lengkap di sini 10 tim semua pasti ada.
Kalau range harganya berapa nih, Mbak?
Kalau teman-teman pada mau beli.
biasanya satu ratus sepuluh satu ratus dua puluh
Kalau misalnya yang lainnya ada yang 150, ada yang 250 gitu.
Jadi beragam, cuman sekitar range-nya segitu.
Makasih infonya, Mbak.
Nah, bagi teman-teman yang punya tim favorit di IBL,
Atau yang biasa mengoleksi jersey-jersey official dari NBA.
Tidak ada salahnya nih.
Muhammad Rizata, Semarang.